Mikirin cara yang lain buat dapetin uang yang lebih banyak.
Apalagi balapan masih beberapa hari lagi.
Mana gue juga belum tentu menang lagi pas balapan.
Siapa tahu ada kejuaraan lain yang bisa gue ikutin dan dapetin hadiahnya.
Enak juga ternyata.
Satu, dua, tiga.
Masih 3, ini aja belum habis, gimana tuh? Loh, kok berhenti di sini, Mon?
Bel, sorry ya sebelumnya, tapi kalau lagi naik motor.
Soalnya kan gue juga.
Sorry ya, Mon, gue juga gak ada maksud.
Cuma takut jatuh aja.
Ya soalnya gue gak biasa aja.
Sorry ya, bukan maksud apa kok.
Baunya jangan ngebut-ngebut kalau gitu, pelan-pelan aja.
Kayaknya dia emang cowok baik nih.
Kalau cowok hidung belang mah.
Pasti udah seneng aja gue pelukin.
Malah dia bakal cari kesempatan dalam kesempitan.
Males juga ya.
Kalau boncengin Bella kayak gini.
Tapi kalau gue bawa kenceng.
Ntar dia ada alasan lagi buat meluk gue.
Aku sama sekali gak suka kok sama Bella.
Dan aku harap kamu sadar.
Kalau aku tuh cuma cinta dan sayang sama kamu.
Aden sudah makan belum?
Udah sih, Bi.
Papa sama mama udah pulang belum?
Ih, puguh oge Aden.
Bibi lihat belakangan ini mereka teh lagi pada sibuk.
Pisan sama pekerjaannya.
Sampai bibi tidak tega melihatnya, Den.
Iya, Bi, ya udah.
Mendingan bibi berdoa aja buat mereka.
Semoga pekerjaan mereka tuh lancar.
Dan diberkati sama Allah.
Bener pisan, Aden.
Ya sudah atuh bibi ke belakang lagi ya.
saya duluan pulang ya
Pak Wirawan rajin banget ya.
Jam segini masih kerja.
Kamu juga jam segini masih kerja.
Papa di mana?
Papa masih di kantor nih, Boy.
Papa mau pulang jam berapa?
Ini juga lagi mau beres-beres, bentar lagi pulang.
Ya udah, Pa.
Kalau gitu papa hati hati ya di jalan ya.
Pa, saran Boy sih Papa tuh jangan terlalu bekerja keras lah, Pa.
Papa juga harus kasihan sama diri papa, harus butuh istirahat juga.
Ya, Pak ya.
Kamu tenang aja.
Sampai ketemu di rumah ya.
Tapi udah oke.
Hebat juga kamu.
Mama lagi di mana sih?
Belum pulang juga, mah?
Mama lagi di ruang editing nih.
Nggak bisa besok aja mah editingnya.
Jangan gitu dong.
Apa yang bisa dikerjain hari ini kita kerjain, besok ya kerjaan lain lagi.
Ya ampun, Ma.
Mama harus jaga kondisi dong.
Mama udah makan belum?
Gak disediain sama editornya makanan.
Ya ampun, Ma.
mama tuh jangan sampai terlalu terlalu terlalu terlalu makan dong ma
Harus jaga kesehatan juga, Ma.
Aduh Boy, kamu gak cuma ganteng, tapi kamu perhatian banget sama mama.
Seneng banget mama.
Kayak gitu dong, keren.
Yaudah gini aja deh, Ma.
Mama jangan tunggu editingnya sampai selesai.
Mendingan mama delivery order aja buat makanan.
Soalnya perut mama itu harus diisi.
Yaudah, Mama mau Boy jemput?
Gak usah, mama bisa pulang sendiri.
Udah kamu tenang aja, don't worry.
Ya udah deh, tapi mama hati-hati ya di jalan ya.
Kalau misalnya mama berubah pikiran pengen dijemput sama Boy.
Ah, makasih, Boy.
Sekarang mama harus banting tulang cari uang untuk membayar utangnya ke Adriana.
Kayaknya gue juga gak bisa ngandelin hadiah dari balapan motor aja deh.
Gue harus mikirin cara yang lain buat dapetin uang yang lebih banyak.
Apalagi balapan masih beberapa hari lagi.
Mana gue juga belum tentu menang lagi pas balapan.
Gue browsing aja deh.
Siapa tahu ada kejuaraan lain yang bisa gue ikutin dan dapetin hadiahnya.
Kita sekarang sudah sampai.
Om, gimana kalau Cindy sama Reva tunggu di sini aja?
Mendingan papi sama Tante Farah.
Yang masuk, oke?
Kamu boleh nyalain biar.
Sukses ya, Pi, acaranya.
Ya udah deh, Sin. Tante masuk dulu ya.
Semoga di dalam mereka acaranya lancar.
Ya Allah, semoga mereka berjodoh ya.
Tapi sih kesan pertamanya udah oke banget ya, Sin.
Ya iyalah, orang tante gue.
Ngapain kamu ke sini?
Iya, aku cuma mau tahu keadaan kamu.
Yang udah Rey sama Roger lakuin sama kamu.
Tidak mau masuk.
Di luar aja.
Kamu kenapa? Sakit?
Yaudah, aku obatin ya.
Aku mau ngambil obat.
Aku tahu kok tempatnya di mana.
Khawatir banget sama kamu.
Kalau kamu khawatir sama aku.
Artinya kamu masih sayang sama aku dong.
Sudah pesan tempat, Pak?
Oh, mari saya antar ke dalam.
Ya agak tekun lah.
Selamat malam. Ayo.
Akhirnya datang juga ya, Pak.
Oh ya, perkenalkan.
Apa kabar nih Pak BI?
Terima kasih nih sudah diperkenalkan dengan Bu Bei.
Ternyata memang cantik ya.
Dan masih muda sekali.
Luar biasa, Pak Bi.
Coba kalau tadi aku nggak bawa pasangan.
Waduh, aku pasti gak enak juga kumpul sama mereka kayak gini.